Suka banget sama mie tek-tek. Non, tapi non ini. Iya. Mas, ini pesenannya.
Sudah saya tulis di bungkusannya, ya.
Kue tiaw goreng untuk Amira.
Gorengnya untuk kita.
Saya mau pesen, Pak.
Saya pesan mie rebus, Kuahnya sedikit, telurnya setengah matang.
Iya, pesanannya udah sama ya, Pak?
Kebetulan banget, Pak.
Itu juga makanan favorit saya.
Maaf tadi saya lupa masukinnya.
Terima kasih, Pak.
Kenapa, Non? Ada masalah?
Tapi bapak ini kebetulan banget pesan makanan sama persis dengan makanan favorit aku, Man.
Yang pakai telur setengah matang itu.
Saya jadi tersanjung punya selera makanan yang sama dengan orang seperti
Assalamualaikum.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.

Ngapain sih beli makanan segala?
Aku baru dapat gaji.
Aku kan nggak pernah ngajak kalian makan di luar.
Jadi aku pikir.
Nggak ada salahnya.
Kalau aku bikin makanan buat kalian.
Kesukaan makanan kamu.
Terima kasih ya, Mas.
Amira lagi keluar.
Lagi cari kerja, Mas.
Ini pasti kamu.
Kaya, Mas. Kalau Amira bantu aku jual kue,
Cukup. Lebih baik.
kita ini bukan untuk

bisa bantu membutuhkan keluarga

Aku.
Udah lama.
Jangan berlebihan begitu.
Amira juga sudah besar.
Hujan malam emangnya kenapa?
Apa?
gak pernah mengerti perasaan aku sama amira bagaimana
Gak pernah.
kita hancur donpa
aku mungkin bisa menyerah
Zahira pasti senang.
Sekali dengan hadiah saya.
Pakai hujan lagi. Bagaimana ke
Itu kan?
Kamu masih di sini?
Bapak pasti butuh ini kan buat ke mobil?
Biar saya antar, Pak.
Tidak usah, terima kasih.
Tadi kan Bapak udah nolong saya.
Ya anggap aja ini sebagai balas budi.
Biar saya saja yang pegang payung untuk kamu.
Amira di mana sih?
Aduh, harus ada di sekitar sini.
Nah, ini mobil saya.
Terima kasih banyak ya, Nak.
Ya ampun, Pak, nggak usah, Pak.
Loh, tidak apa-apa.
Enggak, Pak, nggak perlu, Pak. Saya mohon jangan.
terima kasih ya
Lagi.
Terima kasih ya.
Aku
Aku.
Aku
Ya ampun, Ayah ngapain di sini?
Ayah khawatir banget sama kamu, takut kamu kenapa-napa, sayang.
Amira nggak apa-apa dong ya.
Tadi aku ngobrol sama.
Ya aku juga nggak tahu sih namanya siapa ya.
Yang pasti tadi tuh dia bapak-bapak dan dia tadi nolongin aku.
Kayaknya dia seorang bapak yang baik deh ya.
Tapi pastinya nggak ada apa-apanya lah dibanding ayah.
Kok tutup sih?
"nije memberedakkan hati suami
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
imam federalir dan mak shift datang